Sementara itu, anggota DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan Rizky Aprilia merasa yakin partainya bersikap demokratis dan profesional.
Rizky yang berada di Komisi 4 ini mengaku tidak mengetahui dirinya akan diganti oleh caleg Harun Masiku yang diduga menyuap komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Rizky mengaku yakin karena telah resmi dilantik menjadi anggota DPR periode
2019-2024. Saya nggak tahu apa-apa, saya baru pulang reses, makanya bukan saya nggak mau nanggepin wartawan, saya nggak ngerti apa-apa gitu.
Dan saya prinsipnya saya ikut perintah partai.
Tapi Anda meyakini bahwa partai Anda adalah partai yang demokratis, tidak akan mengambil?
Saya yakin PDI pasti sesuai dengan profesionalisme.
Tapi Anda tahu nggak bahwa ada gugatan di MA untuk bisa menyingkirkan?
Saya nggak tahu, Mbak, saya nggak tahu. Demi Allah saya nggak tahu apa-apa.